Jelang musim penghujan, pemerintah Provinsi Jawa Timur mengintensifkan penanggulangan demam berdarah.
Selain mengeluarkan surat edaran waspada demam berdarah di tiap kabupaten kota.
Digalakan pemberantasan sarang nyamuk atau PSN di tingkat desa dan kelurahan.
Data dari Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur tahun ini terdapat 8.894 kasus demam berdarah.
Terhitung mulai bulan Januari hingga 24 September 2022.
Jumlah kasus tertinggi pada bulan Januari yakni 2.828 kasus, 34 di antaranya meninggal dunia.